Kalau kita mau ngurus-ngurus ya administratif, apalagi pajak, itu kan pasti kebayang panjang prosesnya sama antriannya.
Nah, ini Direktorat Jenderal Pajak sebenarnya sudah punya inovasi.
Beberapa pelayanan perpajakan ini sudah bisa dilakukan secara online.
Namun tidak bisa dipungkiri ada juga nih yang masih membutuhkan tatap muka.
Apalagi di tengah pandemi gini ya kita rada-rada gimana gitu ya.
Nah, untuk menyiasati ini ada inovasi sekarang pendaftaran pelayanan konsultasi tatap muka.
Ini seluruh kantor pelayanan pajak bisa dilakukan secara online.
Kita cukup membuka web kunjung.pajak.go.id, itu nanti kita sudah langsung dapat nih nomor antriannya.
Jam berapa? Misalnya ini tadi saya sudah daftar, dapat nih nomor antrian 2, jam pelayanan 13.00 sampai 14.
Tidak perlu antri.
Pelayanan pajak yang bisa dilakukan secara online di antaranya adalah e-filing seperti untuk mengurus laporan SPT.
E-billing seperti pembayaran.
Pajak dan e-registration seperti untuk mendaftarkan NPWP.
Namun bila ada masalah atau perlu memerlukan konsultasi tatap muka, semua wajib pajak harus mendaftar secara online melalui kunjung.pajak.go.id.
Wajib pajak akan mendapatkan barcode, nomor tiket, dan waktu pelayanan.
Selain itu, DJP Kanwil Jatim 1 juga menambah inovasi pelayanan melalui media sosial.
Beberapa pertanyaan terkait pajak dilayani.
Melalui chat dari berbagai platform, mulai Telegram, WhatsApp, hingga Instagram yang dimiliki masing-masing kantor pelayanan pajak di wilayah Jatim.
Rata-rata tiap platform per kantor pelayanan pajak menjawab ratusan pertanyaan perharinya dari wajib pajak.
Keamanan wajib pajak tentu terjamin ya. Jadi.
Jadi untuk mengakses kunjung pajak tadi, yang pertama tadi seperti telah disebutkan, pertama adalah mengisi identitas dulu.
Kemudian alamat email atau nomor HP, karena kita nanti nomor antrian akan disampaikan melalui email tersebut.
Kemudian yang penting juga adalah bahwa wajib pajak yang akan berkunjung ke KPP itu harus mengisi self assessment kesehatan.
Bagaimana kondisi kesehatan dia.
Jadi kalau misalkan kondisi kesehatannya dalam konteks sekarang itu tidak sehat, ya tentu akan tidak dapat untuk berkunjung ke kantor pajak.
Pelayanan pendaftaran online ini pun diapresiasi dari wajib pajak.
Kalau sistem online ini memang sudah keadaan zaman sudah maju ya, lebih cepat untuk masalah formasi segala pun lebih baik.
Makan.
Baiknya kita ini nggak perlu ke sini, di rumah pun bisa, di mana pun, di mana saja berada itu bisa Pak online.
Terus kepastian jam juga dapat.
Upaya ini pun dilakukan untuk menggiatkan kembali laporan dan pembayaran wajib pajak yang perolehannya tentu saja untuk penerimaan negara.